Penetapan Maruf Amin sebagai calon wakil presiden Jokowi ternyata mendapatkan respon yang beragam.
Sebagian pendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok mengaku kecewa dengan penetapan Maruf Amin.
Yang dianggap ikut andil dalam memenjarakan Ahok.
Para pendukung Ahok yang umumnya juga mendukung Jokowi terbelah dalam menyikapi pilihan cawapres Jokowi.
Hal ini dikarenakan posisi Ma'ruf Amin dalam kapasitasnya sebagai Ketua Umum Majelis Ulama Indonesia.
Menjadi salah satu saksi yang memberatkan dalam kasus penodaan agama Ahok.
Bahkan sebagian pihak menilai gerakan politik yang menentang Ahok berawal dari fatwa yang dikeluarkan oleh Ma'ruf.

Ya tentu saja kita kecewa.
Itu kan setiap orang pada akhirnya sekarang sudah memihak kepada tokoh ya.
Kayak saya misalnya sejak awal sangat mengagumi tokoh Pak Ahok.
Kemudian setelah Pak Ma'ruf Amin terpilih sebagai calon wakil presiden Pak Jokowi.
Timbul banyak pertanyaan apakah kita masih akan mendukung Pak Jokowi.
Kalau saya pikir sih itu tidak ada hubungannya sama sekali sih ya.
Jadi meskipun misalnya saya sangat mengagumi tokoh Pak Ahok.
Dukungan saya terhadap Pak Jokowi atau Pak Prabowo di tahun depan.
Itu mungkin dipengaruhi sama visi misi yang coba beliau paparkan kepada kita aja sih.
Sementara itu, publik masih dihadapkan pada teka-teki sikap Basuki Cahayapurnama di Pilpres mendatang.
Apakah masih mendukung Jokowi atau punya sikap yang lain?
Putri mendiang Presiden Abdurrahman Wahid, Yeni Wahid.
Seperti dikutip dari detik.com menyinggung sikap Ahok di Pilpres mendatang.
Di tahanan Makobrimob 20 Agustus yang lalu.
Yeni mengatakan bahwa Ahok akan segera bercerita tentang sikap dan dukungannya di Pilpres mendatang.
Yeni pun meminta publik untuk bersabar menanti cerita dari Ahok.